Anda masih bersama kami di After 10, Senin pagi musikus sekaligus politisi Gerindra Ahmad Dhani resmi bebas dari rumah tahanan Cipinang, Jakarta Timur.
Dhani keluar sekitar pukul 9.30 dengan menggunakan peci hitam dengan didampingi istrinya Mulan Jameela dan anaknya Al, El, dan Dul.
Usai bebas, Dhani langsung menuju mobil komando yang sejak Senin pagi sudah terparkir di Rutan Cipinang, Jakarta Timur.
Dhani bersama tim kuasa hukum dan keluarganya langsung menuju ke kediamannya di Pondok Indah, Jakarta Selatan dengan cara berkonvoi.
Konvoi ini juga diikuti para relawan yang sudah sejak pagi menanti bebasnya Ahmad Dhani.
Dhani tidak banyak memberikan pernyataan pasca keluarnya dari Rutan kelas 1 Cipinang.
Musisi dan politisi Gerindra ini ditahan di Rutan Cipinang Kelas 1 Jakarta Timur atas kasus ujaran kebencian lewat cuitan di akun Twitternya.
Vonis yang diberikan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan adalah selama 1,5 tahun.
Namun setelah Dhani mengajukan banding, hukuman dikurangi menjadi 1 tahun penjara.
Selain itu, Dhani juga divonis bersalah atas kasus ujaran idiot pada Koalisi Pembela NKRI yang dilontarkannya melalui video di media sosialnya.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Gita Gowinda di Lapas Cipinang, Jakarta.
Selamat pagi Gita. Gita, bagaimana proses keluarnya Ahmad Dhani dari tahanan yang pagi tadi sudah dilakukan atau dilaksanakan?
Selamat pagi Amelia dan Farhanisa.
Memang tadi baru saja pada pukul 9.30 musisi sekaligus politikus Gerindra Ahmad Dhani tadi baru saja keluar dari Rutan Cipinang kelas 1 Jakarta Timur.
Tadi Ahmad Dhani keluar bersama dengan kuasa hukumnya.
Dengan didampingi juga oleh keluarganya seperti halnya istrinya yaitu Mulan Jameela dan juga tiga anaknya yaitu Al, El dan juga Dul.
Tadi Dhani keluar pada sekitar 9.30, padahal untuk dari proses administrasi rencananya jika sesuai jadwal ini pada pukul 8 pagi.
Namun karena memang proses administrasi menurut keterangan dari kuasa hukum Ahmad Dhani ini harus molor hingga pukul 9, maka Ahmad Dhani baru bisa keluar pada pukul 9.
Tadi Ahmad Dhani juga langsung menyambut para relawannya yang sudah hadir di Rutan Cipinang kelas 1 Jakarta Timur sejak tadi pagi yang sudah menyiapkan berbagai macam poster dan juga spanduk untuk penyambutan Ahmad Dhani.
Ahmad Dhani tidak banyak berkomentar karena tadi langsung menuju mobil komando, yaitu mobil bak terbuka, dan tadi Ahmad Dhani naik di mobil bak terbuka bersama dengan istrinya Mulan Jameela dan juga ketiga anaknya Al.

bisa nyanyikan bahwa ahmad dhani sudah kelebih lagi ke pyce klinenya banyak yang telah hijab diperkenalkan teraz terahan dengangolel dan kuasa hukumnya

Pondok Indah, karena di sana juga ada yaitu penyambutan kebebasan Ahmad Dhani.
Setelah satu tahun mendekam di Rutan Kelas 1 Cipinang, Jakarta Timur ini.
Ahmad Dhani juga tadi diklaim oleh para relawannya yang hadir di Rutan Kelas 1 Jakarta Timur.
Ada sebanyak 500 orang dan nanti juga informasinya di rumah kediaman Ahmad Dhani.
Ada sekitar 500 orang lagi.
Jadi para relawan yang tadi hadir di Rutan Kelas 1 Cipinang, Jakarta Timur.
Menuju ke kediaman Ahmad Dhani yang ada di Pondok Indah, Jakarta Selatan.
Jadi mungkin ketika semuanya berkumpul, mungkin para relawan ini mengklaim sekitar ribuan.
Nantinya akan berkumpul di kediaman Ahmad Dhani ini di Pondok Indah.
Dan seperti yang diketahui bahwa Ahmad Dhani ini divonis yaitu oleh Pengadilan Tinggi Jakarta Selatan.
Atas kasusnya, yaitu untuk cuitannya di Twitter ujaran kebencian pada 2018 lalu.
Yang mana ini dijatuhkan.
Hukuman oleh Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada tanggal 31 Januari 2000.
Dengan yaitu 1 tahun 6 bulan penjara, namun setelah banding.
Untuk Ahmad Dhani sendiri ini dikurangi hukumannya menjadi 1 tahun penjara.
Sementara itu, selain ujaran kebencian, ini juga Ahmad Dhani sempat juga yaitu.
Sidang di Pengadilan Negeri Surabaya terkait kasusnya, yaitu untuk video.
Dengan ujaran idiot, di mana ini dilontarkan pada videonya yang di-upload.
Media sosial yang mana ini diperuntukkan untuk koalisi pembela NKRI.
Di mana pada saat itu Ahmad Dhani sedang berada di Hotel Majapahit.
Dan ingin untuk menuju ke koalisi ganti presiden 2019 yang ada di Tugu Pahlawan Surabaya.
Dan akhirnya setelah menjalani hukuman sebelum tahun baru 2019 ini.
Ahmad Dhani sudah keluar, sudah bebas.
Aktivitas apa saja ini nantinya akan dilakukan Ahmad Dhani?
Tetap akan menjadi politikus.
Apakah nantinya Ahmad Dhani akan terus yaitu menjadi musisi?
Seperti itu kita akan nantikan mungkin keterangan Ahmad Dhani.
Yang akan dilontarkan di Pondok Indah, Jakarta Selatan.
Gita, lalu selain para relawan dan juga rekan media di sana,
Adakah pejabat politik yang hadir di sana untuk menyaksikan bebasnya Ahmad Dhani?
Iya, terkait pejabat politik yang ada di Rutan Cipinang.
Kelas 1 Jakarta Timur, kami tidak melihat yaitu ada pejabat politik atau rekan dari Ahmad Dhani.
Namun informasi dari rekan kami yang berada di Pondok Indah, Jakarta Selatan.
Ini sudah hadir yaitu Fadli Zon yang ada di Pondok Indah, Jakarta Selatan.
Namun siapa saja yang nantinya ketika Ahmad Dhani datang.
Akankah juga disambut oleh beberapa rekan politik dari Ahmad Dhani?
Selain juga para relawan dan juga para keluarga yang sudah menanti Ahmad Dhani.
Sudah menanti kebebasan Ahmad Dhani.
Kita nanti akan melihat.
Karena rencananya menurut dari koordinator dari relawan ini,
Ahmad Dhani selain mengadakan konferensi pers yang ada di Pondok Indah, Jakarta Selatan,
Ahmad Dhani ini juga mengadakan yaitu makan-makan bersama.
Dan juga rencananya Ahmad Dhani sebagai musisi juga akan menyanyikan lagu ketika di rumahnya.
Untuk menyambut para relawan dan juga keluarga dan juga awak media yang ada di sana.
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Gita Gowinda.
Yang melaporkan langsung dari Rutan Cipinang, Jakarta.